Tak perlu jauh-jauh ke Timur Tengah untuk memetik kurma.
Di Desa Sukorejo, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur,
Ada sebuah kebun kurma seluas 3,7 hektar yang bisa dikunjungi.
Pengunjung bisa leluasa memetik buah kurma dari 494 pohon kurma di kebun ini.
Dan langsung memakannya.
Satu pohon kurma bisa menghasilkan sekitar 3 hingga 5 kg buah kurma.
Dan kali ini, kurma yang bisa dipanen adalah kurma majol berwarna kuning.
Ini saya juga baru pertama kali lihat pohonnya.
Karena belum pernah ke sana langsung.

ini tadi sempat nyoba juga
Kok bisa tumbuh gitu di Pasuruan. Ini tadi sempat nyoba juga, ternyata kalau yang belum matang kayak gitu rasanya sepet.
Terdapat banyak varietas kurma tumbuh di kebun ini.
Di antaranya kurma barhe, majol, lulu, dan sultan.
Sedangkan untuk jenis kurma lokal Timur Tengah,
Ada kurma ajwa, emirat, holas, dan sayer.
Tanaman kurma yang kita budidayakan di kebun kurma.
Untuk rombongan dari Kediri.
Tanaman ini sudah berumur antara 3 sampai 5 tahun.
Di masa pandemi, pengunjung yang bisa melihat langsung panen kurma dibatasi.
Dan harus mematuhi protokol kesehatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.